Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengatakan,
Kemacetan lalu lintas di jalur Puncak Bogor yang telah terjadi berulang-ulang harus punya solusi permanen.
Karena itu, ia menawarkan pembuatan kereta gantung sebagai salah satu opsi transportasi menuju puncak.
Demi menyelesaikan kemacetan di kawasan itu.
Terakhir pada libur akhir pekan lalu, kendaraan di jalur Puncak antre hingga belasan jam.
Kendaraan yang menuju Jakarta nyaris tak bergerak, mulai di kawasan Puncak Pas, Gunung Mas, hingga Pasar Cisarua.
Menurutnya, transportasi publik ini ramah lingkungan dan dapat menjadi destinasi pariwisata baru bagi kawasan dengan kontur pegunungan.
Ini sudah dikembangkan bagaimana cable car dengan bukan hanya ramah lingkungan.
Tapi juga memiliki sensasi yang berbeda.
Karena di destinasi-destinasi pegunungan.
Di luar negeri juga ada cable car, malah dengan tram yang besar itu sebagai satu solusi.
Ia juga mengungkapkan agar wisatawan yang terbiasa ke puncak setiap libur panjang diharapkan mencari destinasi wisata lain.
Desa Muaro Jambi adalah salah satu desa yang memiliki potensi wisata yang tinggi.
Desa ini memiliki situs Candi Muaro Jambi peninggalan Kerajaan Sriwijaya dan Melayu.
Dengan luas kawasan hampir 4.000 hektar menjadi salah satu kawasan situs kuno terluas se-Asia Tenggara.
Sandiaga dalam sosialisasi Anugerah Desa Wisata Indonesia tahun 2022 pada Kamis menargetkan tahun ini.
3%. Ini adalah destinasi yang penuh potensi untuk dikembangkan, bukan hanya untuk wisatawan Nusantara.
Tapi juga wisata mancanegara. Saya dengar.
Pemerintah daerah juga didorong untuk meningkatkan potensi dan membuka destinasi tempat wisata baru di daerahnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.